Asal nuduh orang tanpa bukti. Suami saya itu kerja semalaman, nggak sentuh kamu. Mbak, itu kan Rino yang bilang sama Mbak, tapi nggak pernah tahu kan Mbak.
Sebenarnya seperti apa, Mbak? Coba kalau saya posisi.
Mbak seperti aku sekarang ini, Mbak. Pokoknya aku nggak mau tahu. Rino harus bertanggung jawab dengan semua perbuatannya.
satu satunya cara biar rino bisa lepas dari masalah ini rino harus menikahi aku
Dia berani-beraninya melecehkan sekretaris atasannya.
Udahlah Hanifah, kamu tuh udah gak usah banyak mikir.
Mama tuh malu. Nanti mau dikemanain muka mama ini?
Oh, selamat pagi, Pak. Oh, maaf, saya Sri, ibunya Hanifah.
Ini kesempatan yang baik.
Iya, tidak apa-apa, Ibu. Kebetulan saya sedang bersama Hanifah.
Oh ya Pak, ya terima kasih Pak.
Iya, Bu. Saya juga bingung dengan kelakuannya Rino.
Sebenarnya saya juga kasihan dengan Hanifah, Bu.
Padahal dia kan istri yang cantik.
Bosnya Rino berarti pasti kaya.
Tapi kenapa angkat handphonenya Hanifah?
Memangnya Hanifah dan Dito lagi di mana ya?
Oke Pak, oke baik Pak.
Ya, besok kita ketemu ya Pak ya. Di restoran dekat kantor Bapak saja.
Ya, jadi begitulah Bu kejadiannya.
Rino tidak pernah mau mengakui perbuatannya.
Ya. Tapi kalau semua penjahat ngaku, yang ada penjara penuh ya, Bu ya. Saya juga bingung, sedih. Selalu mikirin Hanifah. Kok bisa punya suami kayak Rino? Dari awal juga dia
Vito, panggil saja saya tante, biar lebih akrab.
Sayang sekali ya, Hanifah harus mempunyai suami seperti Rino.
Padahal kalau dipikir-pikir, kurang apa sih Hanifah?
Saya aja sedang mencari calon istri seperti Hanifah.
Tapi Rino malah menyia-nyiakannya.
Memangnya Dito tuh belum nikah?
Pria seganteng, sesukses, dan sebaik Dito kok belum nikah?
Kayaknya Dito terlalu banyak milih-milih.
Enggak kok, Tante. Cuma belum dapet aja.
Sekalinya saya sudah menemukan wanita idaman saya.
Dia sudah menikah.
Maksudnya Hanifah anak tante?
Iya. Memangnya berapa banyak Hanifah yang kita kenal saat ini, Tante?
Dito, sebenarnya tante tuh pengen sekali Hanifah itu bercerai dari Rino.
Tante kan udah cerita. Rino itu kan awalnya tuh bohong banget.
Seandainya Hanifah dan Rino sampai bercerai, apa Dito mau nikah sama Hanifah?
Hanifah adalah wanita idaman saya.
Jadi kalau misalkan dia single, mana mungkin saya tidak menikahinya.
Oke, oke. Baik. Nanti Tante atur. Mas.
Aku seharian di
Tapi kamu percayakan sama aku.
Tolong dong, Han. Kamu harus percaya sama aku.
Aku udah gak tahu lagi harus kayak gimana.
Kalau bukan kamu, siapa lagi yang mau percaya sama aku?
Semua orang udah ninggalin aku.
Rino, pokoknya aku nggak mau tahu, kamu harus bertanggung jawab.
Dengan semua perbuatan yang kamu udah lakuin sama aku, Rino.
Mbak, kamu sebaiknya jangan asal nuduh orang tanpa bukti.
Suami saya itu kerja semalaman, nggak sentuh kamu.
Tapi nggak pernah tahu kan Mbak kenyataan sebenarnya seperti apa, Mbak.
Coba kalau saya posisi Mbak di seperti aku sekarang ini, Mbak.
Pokoknya aku gak mau tau.
Rino harus bertanggung jawab dengan semua perbuatannya sama aku.
Jaga mulut kamu.
Berapa kali aku udah jelasin, aku nggak pernah menyentuh kamu.
Kamu sembarangan aja kalau nuduh.
Sebaiknya Mbak nggak usah bawa-bawa nama suami saya dalam masalah ini.
Satu-satunya cara biar Rina bisa lepas dari masalah ini.
Rino harus menikahi aku.
Aku tuh nggak akan pernah menikahi kamu.
Lebih baik kamu pergi dari rumah saya.
Kamu tuh harus percaya sama aku.
Aku tuh nggak pernah menyentuh Kathy.
Aku nggak punya perasaan apa pun sama dia.
Nggak tahu deh, Mas.
Aku bukannya nggak percaya sama kamu.
Tapi apa, Han?
aku mau berbicara sama rino
Udahlah, Mas.
Kita nggak usah bicarain masalah itu lagi.
Aku lagi butuh sendiri.
Aku permisi ya.
Jadi perempuan itu mau dinikahin sama Rino?
Tapi ini satu-satunya jalan untuk melepaskan Mas Rino dari permasalahan ini.
Aku juga bingung harus gimana, Ma.
Hanifah, kamu itu harus berpikir dengan bijak.
Kamu itu harus bisa melihat situasi dan kondisi yang sebenarnya.
Kamu tuh gimana sih?
Mama gak mau kamu tuh sampai dibutakan oleh cinta.
Jadi kamu nggak bisa lihat situasi yang sebenarnya.
Udah tahu Rino itu jahat.
Kamu lagi masih percaya sama dia?
Gak tahu, mah.
Di satu sisi aku yakin kalau bukan Mas Rino pelakunya.
Tapi di sisi lain, semua faktor yang mendukung juga membuat aku meragukan Mas Rino.
Selamat siang, Ibu.
Hanifah, ini pengacara yang Mama panggil.
Pengacara buat apa, Ma?
Sesuai permintaan Ibu Sri, saya sudah siapkan surat gugatan cerai Ibu Hanifah kepada Pak Rino.
Mah, apa-apaan sih? Siapa yang bilang Hanifah mau cerai?
Hanifah, kamu tuh mau nunggu apa lagi sih?
Mama udah siapin semuanya. Kamu tuh tinggal tanda tangan saja.
Hanifah, udah kamu nggak usah mikir-mikir lagi.
Hanifah masih butuh waktu untuk berpikir lagi.
Tuh mau mikir apa lagi sih?
Udah tahu Lino tuh nggak beres. Kamu harus cerai.
Ma, Hanifah permisi pulang dulu ya.
Aku sudah banyak berpikir.
Dan aku sudah ada kesimpulan.
kamu harus menikahi cathy
Sampai jumpa.